Kemarin penyebaran Omicron semakin luas.
Dan telah terdeteksi.
Di 115 negara.
Saat ini, per kemarin,
Kasus konfirmasi Omikron Indonesia.
Telah mencapai 46 kasus.
Dan hampir seluruhnya.
Perjalanan luar negeri. Saya ulangi adalah
Dari berbagai negara.
Satu dua yang dari dalam negeri.
Pekerja di Wisma.
Yang tertular datang dari luar negeri.
Nah, ini saya minta.
Betul perhatian untuk kita juga.
Sekali lagi jangan berlibur dulu.
Ke luar negeri kecuali pekerjaan-pekerjaan.
Yang memaksa harus pergi.
Oleh karenanya pemerintah kembali
Mengingatkan pada masyarakat.
Untuk tidak melakukan perjalanan ke luar negeri.
Jika bukan sesuatu yang benar-benar.
Berlibur, saya ulangi.
Libur pergi tempat wisata di domestik.
Selain lebih aman dari serangan Omikron,
Tempat wisata domestik.
Tidak kalah cantik dengan.
Wisata di luar negeri.